Anak mantan pejabat pajak Mario Dandy Satriyo dan rekannya Shane Lukas kini ditangani oleh
Ditreskrimum Polda Metro Jaya. Kedua tersangka penganiayaan ini sejak Jumat sudah dipindahkan
Ke Rutan Polda Metro Jaya dari Rutan Mapolres Jakarta Selatan. Dari pemeriksaan terbaru,
Terungkap, Mario Dandy baru berhenti menganiaya David setelah mendengar teriakan seorang wanita.
Yakni ibu dari teman korban berinisial R. Diketahui saat itu korban sedang berada di rumah.
R di kawasan Pesanggrahan, Jakarta Selatan. Terbuktinya perbuatan ya. Ini terbukti dengan ada.
Satu suara yang memang suara seorang ibu itu adalah Ibu N. Ya. Karena kan anak D sebagai korban.
Sebelumnya di Mapolrestro Jakarta Selatan, tersangka Mario Dandy sempat memberi keterangan.
Palsu kepada penyidik. Mario mengaku terjadi perkelahian dengan korban. Namun polisi mendapat
Bukti bahwa Mario berbohong. Berdasar rekaman kamera pengawas, 10 saksi serta bukti percakapan antara
Mario, Shane, dan AG dalam aplikasi pesan instan, Mario ditengarai sudah merencanakan penganiayaan.
Mario yang awalnya dijerat pasal 351 KUHP tentang penganiayaan berat dengan ancaman 5
Tahun penjara, kini disangka dengan pasal yang lebih berat, yakni pasal 355 KUHP tentang
Penganiayaan berat yang direncanakan yang ancamannya 12 tahun penjara. Tim Liputan CNN Indonesia.